Udah, kalian jangan banyak tanya.
Om Baron ini orang baik.
Kalian nurut aja ya.
Besok kalian akan tahu.
Kalian kerja apa?
Setelah pulang sekolah,
Kita kumpul di ujung desa.
Jangan cerita sama siapa pun.
Kalau kalian mau dapat uang jajan.
Besok kalian harus kumpul ya.
Dasar penipu lo.
Iya, uang kita dibawa kabur.
Ada apa ya?
Kami mencari Vian.
Untuk menagih uang investasi kami.
Yang katanya cair hari ini.
Tapi ternyata dia penipu.
Sekarang dia lari ke luar negeri.
Uang kita dibawa kabur, Pak.
Dia harus kita laporkan ke polisi.
Gak tahu kalau teman aku itu ternyata penipu.
Ini semua gara-gara kamu.
Uang aku ludes semuanya.
Sekarang aku gak punya apa-apa.
Mas jangan khawatir ya.
Mas kan hebat.
Mas bisa kerja lagi.
Nanti aku pikirin.
Apa yang bisa aku lakukan buat Mas?

bukan buat mas
bukan buat mas
bukan buat mas
Kamu sangat hebat sekali.
Kita dapat uang 500 juta.
Baron itu memang lelaki yang sangat bodoh.
Dia sangat mudah sekali kita kelabuhi.
Mas, sekarang aku udah punya ide. Hah?
Buat ngemis di jalanan.
Habis itu mereka setor deh uangnya ke Mas, gimana?
Jadi Ucup yang kerja.
Aku yang dapat uang.
Pinter banget sih kamu.
Bener juga ya.
Bentar lagi dapat uang.
Hey.
Om perlu bantuan kamu nih.
Kamu kumpulin tuh teman-teman kamu.
Kamu harus bantu Om.
Tapi kamu jangan bilang sama Tante Devi.
Om, ada kerjaan buat kalian.
Kalau kalian mau kerja sama Om,
Om bakalan kasih uang jajan.
Siapa yang mau jajan?
Emang kerjaan apaan, Om?
Udah, kalian jangan banyak tanya.
Om Baron ini orang baik.
Kalian nurut aja ya.
Besok kalian akan tahu.
Kalian kerja apa?
Setelah pulang sekolah,
Kita kumpul di ujung desa.
Tapi ingat, jangan cerita sama siapa pun.
Dengerin ya, kalau kalian mau dapat uang jajan.
Besok kalian harus kumpul ya.
Ngapain kamu lihat-lihat?
Diam. Ayo. Kenapa kita dikotor-kotorin?
Kalian jadi pengemis.
Kalian harus lihat.
Kalau orang yang kelihatan kaya,
Kalau perlu sampai nangis.
Kalian sudah sampai di sini ya?
Kalian harus minta-minta.
Sekarang ambil peralatannya semua.
Tapi.
Sama Tante Devi, oke?
Kok, Tante.
Kalau main jangan jauh-jauh. Jalanan besar itu.
Umur kamu. Tante nggak mau.
Kenapa-kenapa, Cup.
Penyesalan ketika semua waktu.
Yang diberikan Tuhan kau sia-sia.
Akan berpisah tubuh ini. Nah, nih, makan.
Dan membawa amal kelak di hadapan Tuhan. Eh, Cup. Kenapa nggak makan?
Lapar.
Allahumma.

Langit.
Siapa yang suruh lu?
Kalau sampai gua ngeliat lu lagi sini.
Gua nggak bakalan kasih ampun.
Dari mana?
Ada apa dengan Ucup ya? Aku jadi curiga. Pasti ada yang disembunyikan.
Akhirnya aku beli emas baru lagi. Pokoknya nanti aku harus beli yang baru terus.
Wah, Roro, kamu beli perhiasan lagi? Dapat duit dari mana?
Ye, kalian iri. Mau saya dapat duit dari mana? Bukan urusan kalian. Yang penting saya nggak miskin kayak kalian.
Nyebur Roro, jangan sombong jadi orang.
Bilang aja nih kalian pengen beli perhiasan sama kayak saya.
Kita juga kebeli ya. Iya. Perhiasan segitu.
Dua tambah tiga berapa?
4 ditambah 4 berapa?
Nanti kalian akan kerja sama anak-anak yang lain.
Sekarang kalian buka baju, ganti sama baju ini.
ayoo jadi kita endingin